Tim putra bulu tangkis beregu putra berhasil menambah medali emas untuk kontingen Indonesia.
Tampil di final melawan Malaysia, Indonesia berhasil mengunci kemenangan.
Jonatan Christie menjadi andalan Indonesia di partai pertama.
Berhadapan dengan pemain Malaysia berperingkat 14 dunia, Lee Zii Jia.
Jojo relatif tidak menemui banyak kesulitan untuk memenangkan pertandingan.
Jojo pun menang straight game 21-9 dan 21.
Sementara di partai kedua, ganda Indonesia Fajar Alfian dan juga Muhammad Rian Ardianto.
Harus mengakui keunggulan pasangan Malaysia Aaron Chia Soh Wooi Yik 17-21 dan 13.
Di partai tunggal, Anthony Sinisuka Ginting menang rubber set melawan Sung Jo Fen.
Ginting yang tertinggal di set pertama 13-21 berhasil membalas di dua set berikutnya 21-15 dan 21.
Sementara di partai keempat, ganda putra Wahyu Nayaka dan Ade Yusuf bertanding melawan pasangan Ong Yu Teo Yi.
Dan ganda Indonesia berhasil memenangkan pertandingan dengan strike set 21-16 dan 21.
Hasil ini membuat target medali emas badminton dari nomor beregu putra tercapai.